Saksi pertama dari tim Prabowo Sandiaga Uno, Agus Maksum, menyatakan telah menanyakan 17,5 juta DPT tidak wajar pada ahli statistik ITS.
Agus menyebut cara memperoleh data wajar yakni dengan membagi jumlah data seluruhnya.
Sebanyak 190 juta dibagi dengan jumlah hari dalam setahun, 365 hari.
Data wajar akan menghasilkan 520 ribu.
Namun menurut Agus, data penduduk yang lahir di setiap tanggal berbeda lebih dari 520 ribu orang.
Kami bertanya kepada pakar statistik mengenai data tersebut.
Jadi seluruh data yang kami sebut sebagai DPTHP 2 yang kami terima dari KPU 15 Desember itu.
Yang ditetapkan pada tanggal 15 Desember itu kami baca dan kami tampilkan dalam sebuah grafik histogram.
Dan kemudian kami bertanya kepada pakar statistik.
Dr. Muhammad Ato. Beliau adalah Kepala Lab jurusan Statistik Aktuaria ITS.
Untuk kami bertanya bagaimana membaca data ini wajar atau tidak.
Beliau memberikan jawaban kepada kami untuk membaca data itu jumlah data seluruhnya.
Yaitu 190 juta itu Anda bagi dengan 365 hari. Maka itu adalah rata-rata data wajarnya.
Nah, apabila 190 juta itu dibagi 365 hari, maka data yang wajar.
Yang lahir pada tanggal 1 Januari, 2 Januari, 3 Januari sampai 31 Desember itu adalah 520 ribu saja.
Lalu kemudian kenapa muncul ada data 1 Juli itu jumlahnya 9,8 juta, 20 kali lipat.
Kemudian yang 31 Desember 5,3 juta, 10 kali lipat. Kemudian yang 1 Januari itu ada 2,3 juta.
Juta itu artinya 5 kali lipat. Dan itulah kemudian kami sebut ini tidak wajar.